Pemirsa, ini ada seekor ular jenis king cobra yang menjadi pusat perhatian warga Kabupaten Kapuas di Kalimantan Tengah.
Kenapa begitu membuat masyarakat ya memperhatikan ular ini?
Karena ular dengan panjang 2 meter lebih ini hanya berdiam diri dan tidak berpindah ke tempat yang lain dari perkebunan karet itu selama beberapa tahun terakhir.
Ya, akhirnya langsung ya mengundang perhatian warga. Banyak beberapa warga bahkan yang mengabadikannya dengan menggunakan kamera ponsel.
Namun ular ganas ini tidak sedikit pun terusik.
Aneh, tapi nyata. Inilah yang terjadi pada ular jenis King Cobra yang berada di Desa Anjir Serapat Tengah, Kabupaten Kapuas.
Ular dengan panjang 2 meter yang hidup di semak-semak kebun karet milik warga ini berdiam diri dan tidak berpindah-pindah selama beberapa tahun terakhir.
Ular ini tergolong unik karena memiliki benjolan berwarna kuning seperti batu di kepalanya.
Warga yang penasaran ingin melihat datang silih berganti.
Tidak sedikit yang mengabadikannya dengan menggunakan kamera ponsel.
Namun reptil yang tergolong ganas ini tak sedikit pun terusik.
Sejauh ini warga juga tidak ada yang berani memindahkan atau mengusirnya.
Karena ada yang melihat di sini, warga sini sudah kurang lebih 4 tahun.
Ular itu menetap di situ, tidak ada yang pindah-pindah.
Kemungkinan ada juga yang melihat yang memberi makan itu burung.
Hingga saat ini, pemilik kebun tak bisa melarang warga yang terus berdatangan ke lokasi tempat ular berada.
Pemilik kebun hanya bisa memasang pagar pembatas agar warga tidak mengganggu ular tersebut.